Suasana duka menyelimuti kediaman Samsul Harahap, orang tua siswa SD yang meninggal dunia setelah tertimpa tembok di sekolahnya.
Selain merenggut nyawa seorang siswa, insiden ini juga mengakibatkan tiga orang siswa lainnya terluka dan harus dirawat di rumah sakit.
Peristiwa tersebut terjadi pada Selasa pagi saat empat siswa SD Padang Lawas Utara, Sumatera Utara tengah melakukan kegiatan kebersihan.
Namun saat membuang sampah di bangunan bekas kamar mandi, tiba-tiba temboknya ambruk.
Pihak kepolisian yang datang ke lokasi telah melakukan olah TKP dan meminta keterangan sejumlah saksi.